Lainnya, Presiden Joko Widodo memberikan pengarahan kepada para penjabat atau PJ kepala daerah.
Dan memastikan akan terus mengevaluasi kinerja para PJ kepala daerah setiap harinya.
Presiden Jokowi bahkan mengancam akan mengganti mereka yang tidak sesuai.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat memberi pengarahan kepada PJ Kepala Daerah di Istana Negara Jakarta pada Senin siang.
Presiden Jokowi mengatakan Mendagri terus mengevaluasi para PJ kepala daerah 3 bulan sekali.
Namun Jokowi mengaku akan terus mengevaluasinya setiap hari. Pak Gubernur, Bupati, dan Wali Kota ini dievaluasi berapa bulan sekali sih evaluasinya? 3 bulan, Bapak. Bapak Ibu semuanya dievaluasikan setiap 3 bulan. Yang evaluasi Mendagri, tapi saya evaluasi saya harian.
Jangan tepuk tangan, saya evaluasi harian itu hati-hati loh.
Begitu bapak, ibu semuanya miring-miring, saya ganti setiap hari bisa.
Itu hak prerogatif yang saya miliki.
Di tadi yang saya sampaikan tolong, saya nggak minta banyak-banyak, tolong diikuti.